Kita beralih ke informasi lain, Direktorat Jenderal Imigrasi mengadakan pelayanan pembuatan paspor di kawasan Monumen Nasional pada Minggu pagi.
Sebelumnya pelayanan ini dibuka sejak 3 hari lalu di kantor imigrasi masing-masing wilayah di DKI Jakarta.
Antusiasme masyarakat DKI Jakarta yang tinggi di acara ini membuat antrean panjang dan menunggu lama untuk membuat paspor.
Acara pelayanan pembuatan paspor ini digelar selain untuk memperingati Hari Jadi Ditjen Imigrasi, juga untuk menyikapi kasus ribuan data fiktif pemohon paspor pada sistem online imigrasi.
Sejumlah pemohon paspor yang datang memang banyak mengeluhkan kesalahan data atau perubahan data diri mereka ketika melakukan pembuatan paspor melalui sistem online.
Pihak Direktorat Jenderal Imigrasi memastikan sudah memiliki solusi untuk dapat menyelesaikan kasus data fiktif selain melalui pelayanan langsung.
Dalam pelayanan langsung ini hanya disediakan kuota untuk 1.600 paspor.
Bagi pendaftar sisanya, nantinya formulir pendaftaran pembuatan paspor akan ditindaklanjuti di kantor keimigrasian Bandara Soekarno-Hatta, Tangerang pada hari kerja mulai Senin esok.
Kita juga bingung kok sudah terdaftar, daftar di mana, nggak pernah daftar.
Datang sini kan lebih pasti kita, oh kerjanya kayak gini gini gini, peraturannya kayak gini, ya udah kita lebih pasti.
Daripada online kita taunya lock nggak bisa ini. Kalau misalnya online oke diperketat lagi keamanannya supaya data-data yang fiktif itu nggak masuk, bisa masuk.
Iya, 6 jam berdiri dong.
Sebenarnya sih lumayan efektif, tapi tidak bisa mengakomodasi begitu banyaknya ini ya pemohon dari masyarakat tuh pengennya tuh yang online.
Hari gini kan semua serba online, kalau bisa tuh websitenya itu diperbaharui, kemudian dibikin.
Kayak semacam pengaman-pengaman ya, jadi dia tidak gampang di hijack sama orang.
Kemudian yang terkait dengan adanya data-data fiktif yang disampaikan beberapa waktu yang lalu.
Ya, ini juga barangkali bisa jadikan solusi bagi kita untuk mengakomodir mereka yang memang waktu tunggunya masih lama.
Sekarang kita sedang sempurnakan terus untuk supaya tidak ada lagi katakanlah dirusak, diganggu oleh oknum-oknum yang
Tidak bertanggung jawab tersebut.
Tapi sudah ada formula-formulanya untuk mengatasi tersebut.